Kadin Indonesia menerima tampuk pimpinan Keketuaan ASEAN Business Advisory Council 2022.
Visi Indonesia dalam peran keketuaannya adalah untuk memperkuat konektivitas atau hubungan antar negara.
Di wilayah Tenggara Asia melalui peran krusial kelompok bisnis dan swasta. Pada akhir bulan Januari lalu, Ketua Umum Kadin Indonesia Arsjad Rasjid menerima tampuk
Keketuaan ASEAN Business Advisory Council 2023 dari Keketuaan ASEAN BAC sebelumnya, Keith Meng, yang sekaligus sebagai Ketua Kadin Kamboja. Dengan mengusung tema ASEAN Centrality, Innovating Toward Greater Inclusivity,
Visi Indonesia dalam peran keketuaannya adalah untuk memperkuat konektivitas atau hubungan antar negara.
Di wilayah Tenggara melalui peran krusial kelompok bisnis dan swasta.
Nah, untuk membahasnya lebih dalam, telah bersama saya Alternate Chair ASEAN BAC, Bernardino Vega.
Halo Pak Dino, terima kasih sudah hadir bersama kami.
Pak Dino, dalam ASEAN Economic Minister Retreat 2023 beberapa waktu yang lalu.
Ada 5 isu prioritas yang berhasil dicapai.
Untuk penyelesaian isu perekonomian dan perdagangan di kawasan ASEAN.
Bisa Pak Dino jelaskan apa yang dimaksud dengan kelima isu prioritas tersebut?
Oke, jadi pertemuan ASEAN Economic Ministers di Magelang beberapa minggu lalu.
Kita memajukan lima prioritas.
Yang kita merasa itu yang paling penting.
Pertama adalah digital transformation.
Kedua adalah sustainable development.
Ketiga adalah healthcare, kesehatan.
Healthcare transformation.
Keempat tentunya adalah yang tema yang juga kita bersama dengan ASEAN.
Pemerintah adalah food security.
Dan terakhir adalah trade and investment facilitation.
Jadi lima sektor ini yang kita melihat penting.
Dari lima ini tiga sebetulnya bawaan.
Bawaan dari B20 tahun lalu.
Jadi kita tuh mujur bahwa tahun lalu kita ada jadi ketua B20.
Tahun ini jadi ketua ASEAN.
Jadi banyak agenda-agenda yang kita bisa salurkan.
Ke ASEAN yang kita merasa relevan.
Dan ini antaranya.
Nah, selain itu Pak Dino,
Kadin Indonesia kan selama ini sudah membuat berbagai macam terobosan.
Di antaranya mungkin ada yang dikenal dengan 8 legacy program ya Pak ya.
Bisa diuraikan, Pak, ke-8 legacy program itu apa saja?
Kalau 8 di bawah 5 sektor ini ada 8.
Misalnya ya, di sektor digital transformation itu ada tiga.
Satu adalah ASEAN QR Code.
Itu kayak QRIS.
Tapi QRIS itu berlaku di seluruh negara ASEAN.
Kan kalau kita bisa ambil HP kita, kita berkunjung ke Filipina misalnya.
Kita makan atau belanja, tinggal pakai QR code.
QR code ini bisa diambil dari misalnya kita punya rekening BCA.
Sehingga rupiah sama peso bertransaksi tidak ada perantaranya.
Kedua adalah marketplace lending.
Marketplace lending ini adalah kayak di Indonesia ini udah ada yang peer to peer lending, digital online.
Terus yang ketiga yang adalah yang disebut wiki.
Ini adalah technical platform yang kita buat antara UMKM di negara ASEAN yang bisa bicara antar negara ASEAN.
Itu di digitalisasi.
Di sustainable development misalnya, itu ada dua yang ada.
Ini juga turunan dari B20.
Di Kadin kan udah ada net zero.
Kita merasa kalau net zero itu kita kembangkan inisiatif itu yang sama di antar negara ASEAN.
Yaitu voluntary initiative untuk mengajak perusahaan-perusahaan di ASEAN untuk menurunkan emisi karbon sampai zero.
Terus yang berikutnya adalah Carbon Center of Excellence.
Nah, Carbon Center of Excellence ini adalah suatu pengembangan untuk menciptakan suatu carbon market untuk ASEAN.
Sehingga carbon ini yang carbon sink terbesar di dunia itu salah satu di negara Asia Tenggara.
Ini kita bisa manfaatkan.
Yang tadi yang sekarang itu mungkin 1-2 dolar.
But if we have an ASEAN market, bisa menjadi 10, 15.
Yang satu ini adalah healthcare.
Mengambil pengalaman COVID kemarin.
Dan peran dunia usaha untuk membantu pemerintah mengatasi COVID.
Kita melihat ada there were some intrinsic issues yang ada di bukan cuma di Indonesia tapi di negara ASEAN lainnya.
Bagaimana kita bisa mendapatkan teknologi obat-obatan dan mungkin teknologi kesehatan yang berada di wilayah ASEAN ini.
Itu adalah yang disebut Inclusive Closed Loop Program.
Yaitu kita mengajak perusahaan-perusahaan besar untuk kerjasama dengan UMKM.
Bukan hanya ini bukan CSR ya, tapi ini menjadi bagian integral di dalam bisnis modelnya dia.
Sehingga UMKM ini dapat memproduksi misalnya supply atau bahan baku untuk perusahaan-perusahaan yang besar.
Dia bisa.
Dijaminkan offtake.
Dijaminkan teknologi dan dijaminkan kredit.
Kredit yang lebih murah.
Terus yang terakhir ini adalah tentunya satu adalah trade facilitation.
Kita melihat NTMs, NTBs masih marak ya.
Antar negara ASEAN tuh non tariff barriers, non tariff measures tuh masih tinggi.
Dan juga mekanisme untuk settlementnya.
Ini harus di deploy sekarang ini dan mungkin juga harus ada suatu terobosan di dalam beberapa kebijakan.
Nah, ini kita akan mengusulkan pemerintah.
Dan terakhir ya yang kita dapat itu adalah ASEAN Business Identification Number.
Yaitu sekarang banyak yang keluhkan ya.
Saya pengusaha atau perusahaan ASEAN, perusahaan Indonesia atau perusahaan Malaysia.
Tapi kalau saya ke Filipina, saya harus mendirikan PT lagi.
Bagaimana kalau saya udah mendirikan satu PT, dapat izin Kumham di Indonesia misalnya.
Itu udah bisa disahkan juga di negara Malaysia atau di negara Filipina. Jadi.
Jadi cost of doing business-nya lebih rendah.
Ini akan juga meningkatkan inisiatif, insentif untuk berinvestasi antar negara ASEAN kita ini.
Oke, Pak Dino sudah menjelaskan tadi mengenai 5 isu prioritas dengan 8 legacy programnya ya Pak ya.
Nah, tahun ini kan ASEAN BAC di bawah kepemimpinan Indonesia.
Dan sudah direncanakan agenda untuk memperkenalkan konsep 5P.
Nah, mungkin Pak Dino bisa jelaskan konsep 5P ini seperti apa.
Dimulai dari peace dulu nih, Pak. Yeah, so.
prosperity yang kedua
Prosperity ini yang kita maksudnya yang pengembangan atau kemakmuran yang menyeragam.
People kita bicarakan mengenai skills.
Skills untuk the 21st century yang relevan lah.
Jadi udah bicara bagaimana kita bisa.
Mendevelop, menciptakan inovator-inovator di kemudian hari.
Terus yang keempat planet.
Planet ini adalah kita menyadari bahwa we only live in one planet.
Sehingga penting bahwa kita adalah untuk menjaga kelestarian alam kita.
Sehingga jadi konsep regenerative rainforest, sustainable development ini menjadi bagian integral di dalam usaha kita.
Dan terakhir ada partnership.
Partnership ini adalah kalau dilihat dari kalau memiliki moto bangsa kita ini gotong royong.
Kita membutuhkan satu sama yang lain untuk mengembangkan.
Kita nggak bisa sendiri.
So these five values yang membungkus konsep lima sektor dan 8 legacy project ini.
Dari pengalamannya mengunjungi negara-negara ASEAN itu apa saja sih, Pak, yang disampaikan oleh mereka dan kemudian apakah sesuai dengan apa yang dicita-citakan?
Atau direncanakan oleh? Jadi.
Jadi di beberapa, kita baru lima negara kan.
Baru lima negara.
Di semua negara ini kita melihat ada benang merahnya ini yang bisa mengkaitkan, will tie economically, untuk menciptakan satu strategi aliansi yang komprehensif di ASEAN.
Kalau ini bisa dijadikan suatu strategic alliance untuk pengembangan baterai.

Lepas kemungkinan bahwa seluruh negara ASEAN bisa menjadi strategic alliance di beberapa negara ini.
Misalnya Filipina Indonesia menjadi nickel producing communities business.
Dan misalnya si Thailand juga udah punya produsen kendaraan.
Dia punya EV.
Kita punya pabrik baterai.
Kita bisa ada satu kesamaan di dalam supply mata rantai EV misalnya.
Terima kasih Pak Dino atas waktunya.
Demikian bincang-bincang kami dengan Alternate Chair ASEAN BAC, Bernardino Vega.
Saya Frida Litwina undur diri.
terima kasih pak